Bosan dengan makanan itu-itu saja?
Anda wajib mencoba kuliner sambal bakar gelis di kawasan Argasari, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Berbagai olahan menggugah selera seperti ikan air tawar, ayam, ikan air laut, cumi, hingga kikil bisa dinikmati.
Seluruh makanan disajikan dengan olahan sambal merah.
Cara memasaknya pun terbilang berbeda dan unik.
Hidangan yang sudah matang ditambahkan sambal merah, lalu dipanaskan dalam perapian agar bumbu cabai meresap.
Wajan yang digunakan untuk memasak terbuat dari tanah liat, sehingga menghasilkan aroma yang khas.
Harga sambal merah gelis ini cukup terjangkau.
Satu porsi hanya dibanderol Rp10.000 saja.
Awalnya aku lihat di itu sih, lihat di TikTok, lihat menu-menu yang viral kan.
yang lagi berkembang

Tanggapan pelanggan seperti apa?
Soalnya kan belum ada di Tasikmalaya kan.
Baru pertama kali ini. Iya.
Sekarang kita bergeser ke Klaten, Jawa Tengah.
Nah, jika biasanya masakan ayam atau bebek diolah dengan digoreng, dibakar, atau dipanggang.
Di rumah makan ayam dan bebek Berontak ini, Anda dapat menikmati makanan ayam atau bebek yang direbus menggunakan 19 macam rempah selama 3 jam. Sehingga bumbu rempah pun
Setelah menikmati kuliner yang pedas dan gurih, biar lebih mantap kita minum yang seger-seger.
Salah satunya adalah es durian.
Jika Anda berkunjung ke Sumatera Barat, ada satu tempat yang tak boleh dilewatkan untuk menikmati kesegaran es durian.
Namanya Pondok Es Durian Iko Gantinyo yang berada di kawasan Pulau Karam, Kampung Pondok, Kota Padang.
Iko Gantinho sudah buka sejak tahun 1986 silam.
Pondok ini menyajikan berbagai macam olahan es durian yang menggugah selera.
Mulai dari es durian, ice cream, aneka jus, dan masih banyak sajian menarik lainnya.
Selain menyajikan es durian, di tempat ini juga tersedia berbagai makanan khas Minang lainnya.
Ada sate Padang, gado-gado, soto Minang dengan harga mulai dari Rp18.000 hingga Rp35.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.